Berikut tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Minggu 31 Maret 2025.
Berita pertama, Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Maruli Simanjuntak menyampaikan,
Permintaan maaf atas terbakarnya gudang munisi daerah milik Kodam Jaya di Kabupaten Bogor.
Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Maruli Simanjuntak.
Menyampaikan gudang tersebut digunakan untuk menyimpan amunisi yang akan dimusnahkan.
Jenderal Maruli Simanjuntak menjelaskan bahwa kondisi gudang TNI telah rusak dan hancur.
Serta terdapat 10 gudang amunisi di Bogor.
Terdapat 6 di antaranya mengalami kebakaran.
Gudang amunisi di gedung TNI tersebut merupakan amunisi yang akan didisposal.
Mengucapkan permohonan maaf untuk masyarakat sekitar khususnya atas kejadian ini.
Jadi sebetulnya ini gudang untuk penyimpanan munisi-munisi yang akan.
Akan didisposal. Jadi memang ini cukup riskan untuk mengelola gudang seperti ini. Ya.

Ada 10 gudang. Ya, yang terbakar gudang 6. Itu isinya munisi apa? Ya, munisi untuk ini, munisi untuk di disposal, dikumpulkan di situ semua.
Berita kedua, PJ Gubernur Jabar pastikan ganti kerusakan rumah warga akibat ledakan gudang amunisi TNI.
PJ Gubernur Jawa Barat, Bey Machmudin, menyebut pihaknya saat ini tengah mendata jumlah rumah
Yang terdampak ledakan gudang amunisi daerah di Desa Ciangsana, Gunung Putri, Kabupaten Bogor.
Bey memastikan pihaknya akan memberikan ganti rugi bagi warga yang rumahnya mengalami kerusakan imbas ledakan yang terjadi.
Masyarakat diminta tidak perlu khawatir kalau ada kerusakan imbas ledakan. PJ Bupati Bogor, Pak.
Gereja katedral juga membagikan hasil bumi seperti buah dan sayur bagi umat.
Adapun Uskup Agung Jakarta, Ignatius Kardinal Suharjo, memimpin langsung misa pontifikal yang berlangsung pukul 8.30 pagi tadi.
Dalam khotbahnya, Uskup Ignatius menyinggung masalah kejahatan perdagangan orang yang marak saat ini.
Hal itu mencerminkan hidup manusia yang belum merdeka.
Di sebelah ini adalah lilin Paskah.
Lilin Paskah itu adalah simbol, salah satu simbol utama di dalam perayaan Paskah.
Ketika upacara mulai, sebagai lambang bahwa Kristus itu sang terang sejati, lilin Paskah ini dinyalakan.
Artinya, umat yang mengikuti upacara itu berharap dapat bergerak dari tanda petik kegelapan menuju terang.
Itu dia, 3 berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe channel Kompas TV.